Pandemi COVID-19 berdampak jelas pada ekonomi masyarakat.
Tidak sedikit yang memilih jalan pintas karena tuntutan kebutuhan hidup.
Salah satunya menggunakan jasa pinjaman online ilegal.
Tapi tidak semudah saat meminjamnya, ada ancaman yang patut diwaspadai.
Tidak hanya menyangkut data pribadi, tidak sedikit debt collector pinjol ilegal.
Yang menagih dengan cara yang tidak patut.
Untuk membahasnya lebih dalam saat ini melalui sambungan Zoom.
Sudah ada Ketua Satgas Waspada Investasi, Tongam Lumban Tobing.
Dan pengurus harian YLKI Sudaryatmo.
Selamat sore bapak-bapak.
Selamat sore, Pak.
Baik, saya ke Pak Tongam dulu.
Ini Pak Toam, sudah ada ribuan pinjaman online ilegal yang telah diblokir oleh pemerintah.
Tadi informasi yang saya dapatkan dari paket yang sempat kita tayangkan.
Tapi ternyata hingga kini masih ada.
Pengamatan Anda bagaimana, Pak Tongam?
Ya, pertama-tama ingin kami sampaikan bahwa
Pinjaman online ini jangan sampai dikonotasikan selalu negatif.
Pinjaman online ini diperuntukkan untuk menutup gap pendanaan masyarakat.
Yang tidak bisa dilayani oleh sektor keuangan formal tentunya.
Dan kalau kita lihat data dan fakta yang ada.
Saat ini ada 120 perusahaan pinjaman online yang legal.
Yang terdaftar dan berizin dari OJK.
Yang melayani kebutuhan 64,8 juta peminjam.
Dengan jumlah pinjaman mencapai 221 triliun.
Dan outstanding capai.
23 triliun saat ini.
Maka dapat kita katakan bahwa pinjaman online yang legal ini.
Memberikan kontribusi dalam peningkatan akses pendanaan masyarakat.
Dan membantu masyarakat.
Nah, yang menjadi masalah adalah bahwa.
Kebutuhan dana masyarakat ini dimanfaatkan oleh orang-orang.
Tidak bertanggung jawab untuk menawarkan pinjaman online ilegal.
Pinjaman online ilegal ini merupakan kejahatan.
Bukan jasa keuangan.
Ini perlu kita pahami.
Bahwa tidak ada pengawasan di sana.
Tapi pemberantasan yang ada di sana.
Oleh karena itu kami dari Satgas Waspada Investasi.
Beranggotakan 12 kementerian lembaga.
Telah menghentikan kegiatan 3.365 pinjaman online ilegal.
Kami umumkan ke masyarakat.
Kemudian kita blokir situs web aplikasinya.
Dan kemudian kita sampaikan laporan informasi kepada kepolisian.
Kenapa masih marak?
Nah, ini juga bisa kita lihat dari dua sisi tentunya.
Dari sisi pelakunya, pelaku pinjol ilegal.
Dan juga dari sisi masyarakat yang menjadi korban.
Dari sisi pelaku.
Pinjol ilegal.
Saat ini dengan kemudahan teknologi informasi.
Yang membuat mereka mudah membuat aplikasi situs web.
Menawarkan media sosial.
Yang memang sangat mudah diterima oleh masyarakat kita.
Yang rata-rata memiliki smartphone saat ini.
Kemudian dari sisi masyarakatnya.
Masyarakatnya bisa kita kelompok dari dua kelompok.
Yang pertama karena memang tingkat literasi masyarakat kita masih rendah.
Tidak melakukan pengecekan pada legalitas.
Kemudian pada saat ada link pinjol.
Dan kebutuhan mendesak, mereka mengakses tanpa memperhatikan bahwa itu pinjol ilegal atau legal.
Kemudian kelompok yang kedua.
Ini memang karena.
Dan keuangan ya.
Karena bagaimanapun juga mereka itu.
Ada juga yang sudah mengetahui bahwa itu ilegal.
Ini kita lihat dari indikasi banyaknya masyarakat kita yang terjebak di berbagai pinjol ilegal.
Ada yang 10, ada yang bahkan yang 141 pinjol ilegal.
Nah, ini menjadi perhatian kita.
Dan juga adanya perilaku sebagian masyarakat kita.
Luar kemampuan bayar dia.
Nah, ini tentu menjadikan masyarakat kita tidak bisa membayar dengan baik.
Apa yang dilakukan Satgas Waspada Investasi dalam memberantas pinjol ini?
Kita lakukan dari dua sisi tentunya.
Di preventif kita melakukan edukasi secara masif dan rutin.
Berlanjut kepada masyarakat melalui berbagai sarana.
Untuk memahamkan kepada masyarakat agar jangan akses pinjol ilegal.
Kemudian secara represif kita juga melakukan penanganan kepada para pinjol ilegal ini.
Jadi sebelum ada yang akses, kita sudah lakukan pemblokiran dengan cyber patroli.
Kemudian kita juga meminta akses perbankan dan perusahaan penyedia jasa pembayaran.
Untuk tidak bekerja sama dengan pinjol ilegal.
Dan kami menyampaikan laporan informasi kepada Barreskrim.
Jadi kegiatan-kegiatan yang membuat masyarakat kita.
Tertipu adalah kegiatan-kegiatan pinjol ilegal.
Saya ke Pak Sudaryatmo dulu.
Ini Pak, terkait dengan banyaknya juga masyarakat ataupun warga yang melaporkan tindakan tersebut ke YLKI.
Nah, sebenarnya kalau dari data YLKI sendiri sudah berapa banyak sih Pak terkait dengan laporan pinjaman online ilegal ini?
Dan sejauh mana tanggapan atau tindakan yang dilakukan YLKI selanjutnya untuk bisa menangkal.
Semakin merajalelanya pinjaman online ilegal ini.
Ya, terima kasih.
Jadi kalau berdasarkan data pengaduan konsumen tahun 2020 yang diterima YLKI.
Itu aduan pinjaman online itu masuk ranking kedua.
Artinya dari setiap 100 pengaduan konsumen masuk ke YLKI,
Kemudian kalau dari kategorisasi jenis pinjaman online yang diadukan.
Kemudian jenis-jenis apa yang diadukan konsumen?
Paling tinggi itu memang cara penagihan.
Kemudian yang kedua adalah unfair charging.
Jadi baik dari sisi jenis chargingnya maupun dari sisi besarannya.
Kemudian yang ketiga terkait dengan data concern.
Jadi konsumen itu dihadapkan pada pilihan yang sulit karena ketika dia memanfaatkan pinjol.
Dia harus memberikan persetujuan termasuk data kontak tadi.
Ini yang apa?
Ini yang dikeluhkan konsumen.
Yang juga menjadi catatan YLKI itu kita juga mengamati adanya unfair contact term gitu loh.
Jadi konsumen itu posisinya itu sudah tidak adil karena dia harus menyetujui kontrak yang isinya berat sebelah kan.
Nah, ini menurut saya juga kontrak syarat layanan pinjol itu memang harus.
Kemudian langkah yang dilakukan YLKI ada dua.
Jadi kalau kita analisa itu kasusnya sistemik.
Itu kita mendorong adanya perubahan kebijakan, perubahan kebijakan.
Seperti tadi misalnya kenapa penagihannya tinggi?
Penagihannya tinggi itu juga ada dugaan bahwa.
Dalam proses collecting itu ada pengalian tagihan kepada pihak ketiga itu melalui sistem borongan gitu loh.
Jadi ada sekian tunggakan konsumen nilainya sekian, dibeli berapa, terus diserahkan kepada pihak ketiga.
Nah, ini model-model seperti ini itu akan mendorong penagihan itu apa? Penagihan itu berbuat suka-suka dia supaya tadi.
Dapat dana dari konsumen.
Kemudian yang menurut catatan YLKI itu juga begini ya.
Pinjol ilegal itu kan dananya itu kan cukup besar ya.
Jadi menurut saya.
Otoritas jasa keuangan itu juga harus mendalami.
Melakukan tracing siapa sumber pendanaan pinjol ilegal.
Kalau terbukti sumber pendanaan pinjol ilegal itu lembaga keuangan formal.
Lembaga keuangan formalnya ini yang harus dihukum gitu loh.
Karena tidak mungkin ini bisnis triliunan.
Tanpa melibatkan sektor jasa keuangan formal dan secara histori transaksi.
Itu mudah sekali dilacak.
Sebenarnya siapa sumber pendanaan dari pinjol ilegal itu tadi?
Kalau Pak Tongam sendiri ini berdasarkan tadi yang Pak Sudaryatmo katakan bahwa.
Ini tentu terkait dengan laporan ataupun kerjasama dengan pihak perbankan.
Fintech dan lain sebagainya.
Nah, berdasarkan penelusuran Bapak,
Ini seperti apa?
Apakah benar benar terjadi seperti itu?
Dan bagaimana kita sebagai masyarakat untuk bisa mengatasi hal ini?
Di mana kita untuk meminjam secara online dan lain sebagainya.
Kita wajib untuk memberikan data-data kita.
Apakah ini artinya bahwa kita juga semua
Tidak terkecuali Bapak.
Pejabat dan lain sebagainya.
Juga pasti sudah tersebar informasi-informasi kita.
Ini perlu kita bedakan antara pinjol yang terdaftar atau berizin di OJK.
Dan pinjol yang merupakan kejahatan yaitu pinjol ilegal.
Ini sangat beda jauh.
Pinjol yang legal tentu pengaduannya sangat bisa dilayani.
Karena ada pengawasan dari OJK dan juga penegakan kode etik dari asosiasi.
Jadi pada saat masyarakat mengalami kerugian karena ada pinjol yang legal,
Yang saat ini ada 120 pinjol yang legal.
Itu pasti akan dilakukan penanganan yang sangat baik tentunya.
Karena ada pengawas dan AFI di sana.
Nah, yang menjadi masalah adalah pinjol ilegal.
Jadi kalau kita bicara mengenai pinjol yang legal,
Serahkan kepada pengawas dan kepada AFPI untuk melakukan penanganan.
Yang ilegal ini justru memang tidak terdaftar di OJK.
Kita tidak tahu nama pengurusnya, alamatnya.
Kemudian juga nomor HP-nya itu berganti-ganti.
Pada saat penanganan penangkapan.
Pinjol ilegal beberapa waktu lalu di Bares.
Namanya KSP Cinta Damai.
Mereka punya alat blasting SMS yang mempunyai ribuan SIM card.
Bagaimana kita mengetahui?
Karena memang mereka itu sengaja menyembunyikan diri dengan kegiatan ilegal ini.
Dan memang kekuatan dari pinjol ilegal ini adalah dari data.
Jadi masyarakat kita memang kita ajari.
Jangan sampai menyerahkan izin untuk akses semua data dan kontak di HP.
Ini malapetakanya sebenarnya.
Karena data dan kontak di HP ini menjadi alat bagi pinjol ilegal.
Untuk melakukan teror intimidasi pada saat penagihan.
Ini yang terjadi. Karena apa?
Datanya sudah diizinkan oleh masyarakat peminjam.
Untuk diserahkan kepada pinjol-pinjol ilegal ini.
Nah, ini menjadi literasi juga kepada masyarakat kita.
Di samping literasi keuangan.
Perlunya literasi digital.
Jadi jangan sembarangan.
Nah, yang terjadi ini dananya dari mana?
Kalau orang kita alamatnya juga nggak tahu bagaimana.
Orang, nah, mereka ini.
Dari beberapa penelitian kita.
Memang menggunakan jasa bahkan.
Atau jasa penyedia pembayaran.
Untuk melakukan transfernya dengan virtual account.
Oleh karena itu Bank Indonesia dan OJK.
Sudah meminta perbankan dan juga penyedia jasa pembayaran.
Untuk memperkuat prinsip know your customer.
Bagi para nasabah yang melakukan transaksi.
Di sana. Jadi.
Ini ada perkuatan di bidang perbankan dan di jasa pembayaran.
Namun demikian, ini kan kegiatan ilegal ini kan modusnya kan berbagai cara.
Orang namanya juga kejahatan.
Tiba-tiba contohnya ada seorang rentenir yang biasa bermain di pasar.
Membuat satu aplikasi atau mengirim SMS.
Nah, ini siapa yang bertanggung jawab di sini?
Nah, oleh karena itu yang paling penting adalah kita edukasi masyarakat kita.
Disaring oleh masyarakat kita.
Tapi ini berkaitan dengan pinjaman online ilegal ini.
Sendiri. Sebenarnya apa tindakan selanjutnya yang akan dilakukan?
Agar benar benar ini bisa habis secara tuntas begitu, Pak.
Jadi masyarakat itu tidak bisa teriming-imingi dengan informasi.
Ataupun pinjaman online yang tentunya menarik perhatian kita begitu.
Apalagi kalau kita misalnya lagi membutuhkan uang.
Apa tindakan yang kalau selama ini kan hanya cuma sekedar pemblokiran dan lain sebagainya.
Sedangkan untuk pemberi dananya sendiri sampai saat ini.
Padahal kita juga sudah punya ada polisi siber dan lain sebagainya, Pak.
Ya, ini ibarat supply demand.
Artinya supply-nya para pelaku ini di mana supply ini ada karena demand-nya ada.
Oleh karena itu yang kami respon paling utama adalah strateginya edukasi ke masyarakat kita tadi.
Edukasi ke masyarakat kita.
Karena bagaimanapun juga kita berantas secara masif pinjol-pinjol ilegal ini.
Tanpa peran serta masyarakat, ini tentu tidak akan berhasil.
oleh karena itu peran serta masyarakat ini ini tentu tidak akan berhasil

Apabila Anda tidak ingin berbahaya karena pinjol ilegal ini kejahatan.
Dan sangat merugikan masyarakat.
Jadi peran serta masyarakat untuk tidak akses ke pinjol ilegal merupakan kunci utama dalam pemberantasan pinjol ilegal ini.
Lagi-lagi soal edukasi, saya ke Pak Sudaryatmo dulu.
Pak Sudaryatmo, ini cara mengedukasi masyarakat apalagi di tengah pandemi seperti saat ini.
apa yang harusnya kita lakukan sebagai masyarakat yang tentunya sedang berusaha

Yang tentunya sedang membutuhkan.
yang tentunya sedang berusaha
Lalu tiba-tiba ada iming-iming pinjaman yang sangat mudah.
Apa yang harusnya kita lakukan selanjutnya, Pak? Singkat saja.
Ya, jadi memang dari kasus-kasus yang masuk itu.
Salah satunya adalah dalam pinjol itu ada asimetris informasi.
Jadi kita mendorong juga regulator itu memastikan adanya transparansi produk pinjaman online.
Jadi misalnya tadi.
Besaran charging itu mestinya diketahui konsumen sejak awal.
Tapi kebanyakan konsumen yang mengadu itu mengeluh kenapa saya pinjam 2 juta cuma menerima kurang dari 2 juta.
Kemudian bunganya jauh dari yang dijanjikan di awal macam macam tadi.
Jadi transparansi produk itu menurut saya adalah salah satu hal yang harus menjadi perhatian.
Selain ya itu tadi dari sisi konsumen itu mestinya tadi ketika dia melakukan transaksi.
Itu ya mekanisme jenis besaran berikut cara menghitung berapa chargingnya macam-macam itu mestinya itu diketahui sejak awal.
Bahkan maksudnya di aplikasi itu ada simulasinya, kira-kira gitu loh.
Sehingga ketika konsumen aplikasi pinjol, dia itu sudah tahu apa jenis beban biaya apa saja sih dan besarannya berapa sih, kan kayak gitu loh. Jadi.
Rata-rata itu keluhan konsumen pinjol baik yang legal maupun ilegal itu ya tadi.
Transparansi produk itu masih menjadi persoalan.
Baik, Pak Sudaryatmo, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami dan sebelumnya juga ada Pak Tongam Lumban Tobing, Ketua Satgas Waspada Investasi.
Terima kasih Bapak-bapak, salam sehat selalu.
Ya, Terima kasih, Pak.